Ribuan warga Magetan Minggu siang menggelar tradisi larung sesaji sarangan.
Warga saling berebut hasil bumi untuk mendapatkan berkah.
Tradisi sempat diwarnai insiden seorang polwan jatuh pingsan.
Karena terjepit warga yang sedang berebut tumpeng.
Polisi wanita ini langsung pingsan saat dirinya tak kuat menahan jepitan ribuan warga.
Yang sedang berebut tiga tumpeng hasil bumi raksasa di pinggir Telaga Sarangan Magetan Minggu siang.
Beruntung saat kejadian, dua anggota polisi lain berhasil menolong korban dan membawanya keluar dari kerumunan warga.
Rebutan tumpeng hasil bumi memang sudah menjadi tradisi tahunan sebagai rangkaian dari tradisi larung sesaji.
Tradisi larung sesaji ini menyediakan tiga tumpeng raksasa dengan tinggi masing-masing lebih dari 2 meter.
Dalam tradisi ini meski warga harus berdesakan dan kadang-kadang hingga jatuh bangun.
Namun mereka tetap tidak mau ketinggalan untuk ikut berebut tumpeng.
Dengan harapan agar Tuhan.
Memberikan kemakmuran dan kesejahteraan bagi warga Magetan.
Ya, apa ya, harapannya lebih baik semuanya untuk Magetan terutamanya. Oh. Budayanya Sarangan lebih rame.
terus ini dapatnya tadi apa nih
Tujuannya ini yang pertama ya meminta kepada Allah SWT bahwasanya warga masyarakat Kelurahan Sarangan utamanya.
Bisa diberikan barokah sehingga.
Rezekinya tambah lebih banyak.
Setelah dua tumpeng berisi sayur dan buah buahan habis jadi rebutan.
Warga kemudian melarung satu tumpeng lainnya berupa gunungan nasi ke tengah Telaga Sarangan.
Inam Tohari, Magetan.